Akhirnya lo dateng juga.
Gue cuman gak enak aja.
Tapi sampai lari-lari.
Dari nafas lo gue juga tahu kali.
Orang dari tadi gue jalan biasa.
Kok santai banget jalannya.
Lo kan tau rumah gue.
Jadi konsep kita itu bakalan.
Over banget kan ya?
Jadi kita akan mengemas.
Budaya lama kita itu semakin modern.
Anak-anak muda itu semuanya tertarik.
Kita kayaknya juga harus bikin sosmed deh.
Promotin kepada selebgram.
Gue setuju banget.
Kalau menurut kamu gimana, Sal?
Maaf banget ya, Kak.
Saya dari tadi kurang fokus.
Kamu tuh dari tadi sebenarnya kenapa sih?
Dari tadi ngeliatin jam terus, kamu mau pergi?
Kalau emang mau kita balik, kita ikhlas kok.
Oh, udah nggak apa-apa kok.
Kalau emang kamu mau pergi nggak apa-apa.
Kita bisa lanjut besok kok.
Biar semuanya bisa fokus.
yaudah kalau gitu kita balik ya
Aku boleh bareng nggak?
Udah dong, Jay. Kenapa sih, kan kita searah juga.
Oh iya, makasih ya. Tadi udah.
Gimana ya? Gue nemuin Nathan gak ya? Aduh, ya ampun. Aduh, gimana ya?
Gue nemuin Nathan gak ya?
Eh, kamu teh mau ke mana?
Daripada gagap-gagap gitu.
Mending kita makan malam yuk.
Mama udah angetin makanan buat kamu.
Maaf banget ya.
Bukannya Salma gak mau makan malam bareng sama mama.
Salma boleh nggak pergi keluar?
Memangnya kamu mau ke mana?
Salma ada urusan sebentar.
Tapi janjiku gak bakalan lama-lama.
Ya udah tuh.
Angkat dulu ya, Mas.
Pokoknya kakak tenang aja ya.
Kalau misalnya Kak Aldo butuh bantuan atau gimana-gimana.
Kalau udah bilang aja sama aku ya.
Nanti pasti aku bantuin kok.
Soalnya aku itu dedikasi banget kan sama OSIS kita.
Apa? Nggak kedengeran.
Ih, gue sumpahin budek ya.
Udah dong.
Jaya, kenapa sih harus ribut di mobil, ha?
Ya udah dong.
Kalau mau bahas OSIS besok aja ya di sekolah ya.
Jangan di sini ya.
Afifah Jaya.
Aduh, tuh kan bener dia udah pergi.
Ya iyalah, dia pasti gak bakalan betah nungguin gue lama-lama.
Akhirnya lo dateng juga.
Tapi sampai lari-lari.
Dari nafas lo gue juga tahu kali.
Orang dari tadi gue jalan biasa.
Kok santai banget jalannya?
Tapi lo kan tau rumah gue.
Kenapa lo gak langsung nyamperin ke sana aja?
Karena gue yakin lo pasti bakal datang.
Lo udah makan belum?
Tuh, perut lo aja bunyi.
Tapi perut kekenyangan juga bisa bunyi akibat makan makanan tertentu kok.
Contohnya karena abis makan kentang, terus ada saus.
Mbak, Mas, maaf.

ya makan yuk

Nat.
Kalau gitu gue beli es batu dulu ya di warung sebelah.
Eh, nggak usah, nggak usah.
Itu buat lo aja.
Kalau lo grogi, lo liatin aja tuh es batunya yang dingin.
Jangan liatin guanya.
percuma lu nunggu terus
Jalan, mending lo lihat ke atas.
Iya ya, benar kata lo. Ternyata bagus juga.
Tumben gak ketutupan sama polusi di Jakarta.
Sini deh, Sam.
Makasih ya, Sal. Lo udah mau nemuin gua tadi.
Sal, gue pinjam bahu lo ya. Bentar aja.
ayolah lo keluar dua
Gue mau samperin mereka.
Lu mau naik sendiri apa mau gue paksa?
Atau lu mau kita ribut di sini supaya jadi tontonan buat mereka?
Nyebelin banget sih lo jadi cowok.